Usai pertemuan pimpinan Partai Demokrat dengan Gerindra,
Pekan lalu isu negosiasi kedua partai mencuat.
Dua partai yang tergabung dalam Koalisi Perubahan untuk Persatuan.
Menilai positif momen pertemuan itu.
Partai Gerindra seperti sedang menjajaki negosiasi dengan Partai Demokrat.
Setelah tahun lalu Menteri Pertahanan Prabowo Subianto.
Bertemu mantan Presiden Republik Indonesia ke-6.
Susilo Bambang Yudhoyono di Pacitan, Jawa Timur.
Kali ini giliran jajaran pimpinan kedua partai bertemu.
Pekan lalu, Sekretaris Jenderal Partai Demokrat.
Teuku Riefky bertemu dengan Ahmad Muzani.
Pertemuan tersebut terlihat cair.
Semua mengalir dari sekedar guyon sampai rayu-merayu urusan politik.
Dari Partai Gerindra kepada Sekjen Partai Demokrat.
Usai pertemuan itu muncul isu Partai Demokrat akan segera merapat.
Mendukung Prabowo Subianto pada pemilihan presiden mendatang.
Ketua Deputi Bidang Pemenangan Pemilu Partai Demokrat Kamhar Lakumani.
Silaturahmi politik antar partai harus terus terjalin.
Agar kerjasama jangka panjang bisa terbentuk.
Sementara itu, menurut Sekjen Nasdem,
Pertemuan Gerindra dan Demokrat merupakan hal wajar.
Bagian dari komunikasi politik dan itu biasa saja.
Kalau saya melihat yang paling penting.
Esensi yang paling penting dari pertemuan Demokrat dan Gerindra itu.
Seperti pertemuan-pertemuan partai lain.
Itu adalah silaturahmi yang baik.
Artinya orang-orang yang sekarang ini.
Di mata publik berada di koalisi yang berbeda.
Bisa bertemu berdialog itu baik buat kita semua.
Buat bangsa ini.
Oleh karena itu kami tidak ada kekhawatiran.
PKS silahkan bertemu siapa saja.
Demokrat silakan bertemu siapa saja.
Kami juga boleh bertemu siapa saja.
Bagian dari silaturahmi.